Ada aksi tidak terpuji antar institusi penegak hukum kembali terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Sejumlah anggota kepolisian dan TNI terlibat bentrok di wilayah Serang Baru, Bekasi, Sabtu dini hari.
Senin petang, Denpom TNI dan Polres Metro Bekasi membesuk korban di rumah sakit dan menyatakan bentrokan dipicu persoalan pribadi.
Bentrokan yang melibatkan anggota TNI dan Polri pada Sabtu dini hari lalu di sebuah warung di Desa Sirnajaya, Serang Baru, Bekasi menyebabkan dua anggota polisi terluka.
Korban bernama Bripka Wirya dan Brigadir Hendra Prasetyo masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Medirosa Cikarang, Bekasi.
Senin petang, Kapolres Metro Bekasi bersama Denpom TNI Angkatan Darat membesuk dua korban yang mengalami luka pada bagian kepala.
Kapolres Metro Bekasi menyatakan bentrokan antara kedua kubu dipicu persoalan pribadi.
Yang pertama, benar adanya sebuah kesalahpahaman anggota Polri dengan anggota TNI.
Dalam ini kesatuannya masing-masing adalah Polres Metro Bekasi dengan Batalion POM Angkatan Darat.
Kesalahpahaman ini tentunya berangkat dari individual, dari masing-masing orang.
Dan kemudian membawa atribut.
Dan kita juga sudah punya komitmen bahwa kasus ini akan ditangani secara profesional.
Pihak kepolisian dan TNI sepakat untuk meredam konflik antara dua institusi.
Pihak Denpom TNI Angkatan Darat akan mengusut para pelaku bentrokan dan akan diberikan hukuman.
Hal serupa juga akan dilakukan oleh pihak kepolisian terhadap anggotanya yang terlibat bentrokan.
Sementara warung yang dijadikan lokasi bentrokan ditutup dan terbentang garis polisi.